Puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Atas izin dan ridhonya.
Publikasi laporan ekonomi dan keuangan syariah.
Sebagai bagian dari dukungan nyata.
Bank Indonesia dalam memajukan.
Pengembangan ekonomi dan keuangan syariah nasional.
Bapak dan Ibu yang berbahagia.
Tema yang diangkat dalam.
Bersinergi membangun ekonomi dan keuangan syariah.
Tema yang kami pandang.
Sangat tepat untuk memperkuat.
Momentum pemulihan ekonomi nasional.
Sebagai respon terhadap pandemi COVID-19.
Sebagai sumber pertumbuhan baru.
Penciptaan ekosistem yang kondusif.
Dan penguatan sektor keuangan syariah.
Untuk memenuhi kebutuhan pembiayaan.
Menjadi hal yang sangat strategis.
Periode pandemi juga membuktikan.
Pentingnya peran sektor keuangan mikro.
Peningkatan angka pengangguran dan kemiskinan.
Serta mendorong akselerasi aktivitas ekonomi.
Di balik hikmah COVID-19.
Untuk mengatasi keterbatasan mobilitas.
Dalam memajukan ekonomi kita.
Pada tahun 2021 ini.
Keberlanjutan stimulus fiskal dan moneter.
Dan upaya kita bersama.
Pemulihan ekonomi yang lebih optimis.
Dan semuanya itu didukung oleh
Menuju Indonesia yang makmur.
Bapak dan Ibu yang berbahagia.
Dengan bangga kami persembahkan.
Laporan ekonomi dan keuangan syariah.
Telah menimbulkan dampak signifikan.
Sektor, dan aspek kehidupan.
Termasuk ekonomi dan keuangan syariah.
Dari dampak pandemi tersebut.
Dengan meningkatnya tingkat pengangguran.
Peran ekonomi dan keuangan syariah.
Sebagai akselerator transformasi struktural.
Melalui ekonomi dan keuangan syariah.
Yang pertama adalah
Sebagai bagian dari bauran kebijakan Bank Indonesia.
Kedua, dukungan ketahanan usaha syariah.
Melalui pemberdayaan ekonomi syariah.
Yang berdasarkan prinsip kemitraan.
Dan unit ekonomi pesantren.
Dan yang ketiga, melalui optimalisasi keuangan sosial syariah secara inklusif dalam memitigasi peningkatan kemiskinan dan ketimpangan.
Di sisi lain, dalam perannya sebagai bagian dari kebijakan utama Bank Indonesia,
Kebijakan ekonomi dan keuangan syariah berperan melalui kebijakan moneter dan kebijakan makroprudensial.
BI telah menempuh bauran kebijakan yang akomodatif berdasarkan prinsip syariah untuk mendukung pemulihan ekonomi nasional dan melakukan sinergi kebijakan antar otoritas.
Sektor prioritas ekonomi syariah, khususnya pertanian dan makanan halal, masih terus tumbuh yang didukung oleh pembiayaan syariah.
Perkembangan ini menyebabkan pangsa ekonomi syariah terhadap perekonomian nasional terus meningkat.
Peningkatan tersebut juga diikuti oleh pangsa pembiayaan syariah melalui sukuk dan pembiayaan lembaga keuangan syariah.
Meski secara umum masih terdapat gap.
Antara pembiayaan syariah dengan kebutuhan pengembangan ekonomi syariah.
Di sisi lain, peran keuangan sosial syariah sebagai alternatif sumber pembiayaan yang inklusif terus meningkat.
Untuk terus mengoptimalkan ekonomi dan keuangan syariah sebagai sumber pertumbuhan baru dan akselerator transformasi struktural.
Bank Indonesia bersinergi dengan berbagai pihak menjalankan program pengembangan melalui implementasi tiga pilar Blue.
Blueprint Ekonomi dan Keuangan Syariah.
Ketiga strategi penguatan yang dilakukan di setiap pilar blueprint tersebut mencakup.
Penguatan infrastruktur termasuk digitalisasi.
Serta 3. Perluasan implementasi.
Melalui tiga strategi ini, periode pemulihan serta akselerasi akan berjalan lebih efisien dan efektif.
Dalam upaya pengembangan ekosistem yang selanjutnya tereskalasi dengan implementasi secara nasional.
Ke depan, melalui penguatan strategi mengawal kenormalan baru dan mempererat sinergi.
Transformasi ekonomi dan keuangan syariah kembali berfokus pada upaya mencapai visi Indonesia Maju.
Dan menjadi pusat ekonomi dan keuangan syariah dunia.
Uraian lebih lengkap buku laporan ekonomi dan keuangan syariah tahun 2020 ini dapat diunduh dalam format digital.
Baik akses melalui aplikasi QR Code maupun situs Bank Indonesia.
Bapak dan Ibu yang berbahagia.
Demikian gambaran ringkas materi yang kami sampaikan dalam laporan ekonomi dan keuangan syariah Bank Indonesia tahun
Kami berharap laporan ini tidak hanya memberikan gambaran umum kondisi ekonomi dan keuangan syariah di Indonesia.
Tetapi juga dapat membantu perumusan serta evaluasi kebijakan pengembangan ekonomi dan keuangan syariah nasional.
Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa.
Memberikan rahmat dan keberkahannya bagi upaya kita bersama untuk mencapai Indonesia yang maju.
Serta menjadi pusat ekonomi dan keuangan syariah terkemuka di dunia.